Masih berlangsungnya pandemi membuat pemerintah Indonesia membatalkan keberangkatan haji tahun 2020.
Hal ini pun mendapat beragam tanggapan dari Asosiasi Perusahaan Haji.
Dan kini kami sudah terhubung dengan Bapak Muharrom Ahmad.
Yang merupakan pembina gabungan perusahaan haji dan umroh Nusantara atau Gapura.
Selamat siang, Assalamualaikum Pak Muharrem.
Selamat siang, waalaikumsalam, Mbak Ella.
Pak Muharrem, secara resmi pemerintah kemarin melalui Menteri Agama sudah memastikan tidak akan memberangkatkan haji untuk tahun ini.
Tahun kedua setelah tahun 2020 juga tidak diberangkatkan. Bagaimana tanggapan Anda?
Ya, sebagaimana tadi juga disampaikan para jamaah, tentu haji adalah merupakan cita-cita yang tertinggi dari setiap seorang muslim ya.
Jadi akan sangat kecewa kalau tertunda lagi, apalagi ini yang.
Bagi kami penyelenggara juga sama seperti itu.
Dan kami sangat berempati dengan para jamaah.
Namun demikian tentu Menteri Agama mewakili pemerintah telah mempertimbangkan seluas-luasnya dan mengutamakan keselamatan jamaah.
Jadi kami bisa memahami kondisi seperti itu.
Namun demikian tentu efeknya harus kita sama-sama cari solusinya.
Baik, kita tidak bisa juga memastikan apa yang terjadi di tahun depan.
Tapi jika ada calon jemaah haji yang
Sudah lunas pembayaran tapi kemudian memutuskan untuk tidak berangkat. Bagaimana mekanisme untuk pengembalian dananya, Pak Muharrem?
Baik, sudah dikeluarkan peraturan terkait itu dan bahkan sudah sejak di pasca dari pembatalan yang haji tahun lalu.
Bahkan informasi yang saya terima, BPKH sudah menerima pengajuan permohonan kurang lebih sekitar 17 atau 16 ribu jamaah haji reguler.
Yang minta pengembalian setoran lunasnya dan 1.000 dari haji khusus.
Yang harus dicatat oleh para jamaah adalah bahwa yang bisa diambil itu adalah setoran lunasnya.
Jadi kalau haji khusus setoran awalnya 4.000 dan setoran lunasnya 4.000 lagi, total 8.000.
Yang hanya bisa diambil adalah setoran tunasnya, ya, bukan 8.000-nya.
Nah, sementara yang setoran awal itu adalah menjadi di
PKH sehingga nomor porsinya tetap tercatat.
Karena kalau diambil seluruhnya, misalkan haji reguler termasuk yang 20 jutanya juga, maka kuotanya akan hangus.
Tapi kalau yang diambil yang lunasnya saja, akan masuk dari tahun depan untuk bisa berhak untuk melunasi lagi.
Tapi prioritas keberangkatannya tentu adalah berdasarkan nomor urut kembali bagi mereka yang sudah melunasi secara penuh dan tetap menyimpan dananya di.
dengan tidak melunasi
Oke, dengan
Tidak diberangkatkannya calon haji untuk 2 tahun ini.
Artinya ada penumpukan dan juga antrian.
Bagaimana mengatasi ini, Pak Muharrem?
Ya, satu-satunya harapan kita, khususnya yang bagi haji khusus ya, dan travel umroh serta haji khusus adalah pemerintah bisa mengupayakan untuk bisa agar Saudi membuka kesempatan visa umroh di bulan Muharram nanti.
Atau di akhir Agustus itu.
Sehingga bagi mereka yang tertunda lagi masih punya kesempatan untuk bisa menunaikan umroh. Namun demikian juga tentu sambil mengevaluasi pelaksanaan umrohnya mulai bulan akhir Agustus atau awal September, tentu dari situ menjadi evaluasi untuk
Evaluasi yang berkesinambungan sehingga kita bisa sampai di bulan Ramadan.
Atau bahkan bukan bulan Syawal tetap menyelenggarakan umroh.
Dan dengan demikian persiapan untuk haji tahun depan bisa jauh lebih bisa terukur.
Baik oleh Saudinya sendiri maupun juga oleh negara negara pengirim jamaah.
Oke, jika kemudian kita berharap dan berandai-andai begitu ya, tahun depan kita mendapatkan kuota.
Dengan kondisi bisa dikatakan kemungkinan besar masih pandemi.
Karena banyak mengatakan kemungkinan 2022 pandemi belum berakhir.
Apa usulan catatan dari asosiasi? Persiapan butuh waktu berapa lama?
Apa yang kemudian harus diantisipasi?
Karena keputusan yang untuk tahun ini rentang waktunya sangat singkat.
Calon haji sudah berharap banyak tetap bisa berangkat.
Tapi kemudian akhirnya sudah ada keputusan dari pemerintah, Pak Muharrem.
Baik, pertama harapan kami tentu.
Program vaksinasi bisa segera selesai dan diutamakan kepada seluruh calon jamaah haji.
Yang sudah melunasi.
Itu yang pertama.
Sehingga kapan pun tidak ada lagi isu terkait dengan masalah vaksin pandemi ini.
Yang kedua, tentu dengan penyelenggaraan umroh itu akan menjadi terbangun komunikasi yang
Intens antara kita sebagai penyelenggara baik di haji khusus maupun juga umroh.
Dengan pihak-pihak penyelenggara di Saudi.
Sehingga ini bisa intens setiap bulan.
Karena kalau sekarang hanya mengandalkan diplomasi antar negara yang juga boleh dibilang tidak terlalu mudah ya.
Informasinya menjadi sangat tersendat dan sangat tertutup.
Sehingga sering kali menimbulkan sangka yang seperti yang berkembang belakangan ini.
Yang ketiga, tentu yang menjadi isu adalah setelah selesainya.
Vaksinasi, maka isu harga untuk penyelenggaraan haji itu juga sudah bisa dibuka.
Karena bagi kami misalnya sudah terbiasa ada dalam pola seperti mujamalah.
Artinya menjelang 2 minggu keberangkatan sekalipun, karena kami hanya tinggal membeli paket yang disiapkan oleh.
Mitra kami di Saudi sehingga bisa saja langsung memberangkatkan.
Tapi tidak demikian untuk haji khusus dan haji reguler.
Harus mempersiapkan.
harus mempersiapkan akomodasi
Harus mempersiapkan transportasi, catering, dan sebagainya.
Nah, dengan adanya penyelenggaraan umroh sepanjang bulan dalam musim umroh tahun depan,
Itulah yang paling mendekati untuk memudahkan mendapatkan informasi dan kesiapan secara langsung di Saudi.
Terima kasih Pak Muharrem Ahmad, Pembina Gabungan Perusahaan Haji dan Umroh Nusantara.
Kita harapkan kondisi lebih baik.
Tahun depan ada kabar yang lebih baik sehingga pemerintah bisa segera Mohon doa semua.
Memberangkatkan.
Masyarakat kita untuk berangkat haji. Terima kasih sekali lagi.